Kuliner otentik Indonesia di ruang meeting FMCBG.
Ini yang dahsyat nih, sobat nih.
Loh, nasi Nusantara itu apa sih?
Ada juga pepes jamur.
Sobat Rupiah, itu dah cerita menu Nusantara.
Nah, sekarang Sobat Rupiah,
makanan Nusantara yang Anda sukai.
Isi di komentar ya.